Anaknya banyak suruh istighfar. Lu bilangin ya sama dia. Ya. Jangan sampai gak dibilangin. Woi, curut. Ngapain nih? Apaan nih? Woi. Apaan nih? Apaan nih? Wah. Woi. Berhenti, berhenti, berhenti. Wah, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti. Wah, gimana sih? Wow. Berhenti, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti. Wow. Woi. Waduh.

Kemari mau ngelamar. Ngelamar si Rini bakal anak kita. Buat si anak kita, jangan buat gua. Apaan gua mah lakinya elu.
bener bener juga nih bajaj bajaj gue ledakin aja deh ini saya pokoknya
Nya sama Babe itu orang tuanya Somad. Bilangin ya sama si Somad, gue kagak mau kawin.

ini saya memang bukan rada lagi emang budak
Ngenakin. Udah katanya lamar saya, lamar saya. Dia kata gitu. Abang siapa suruh lamar? Anak kita barusan ditolak. Rini kagak demen sama anak kita. Makanya kalau budek.
Malu-maluin gua. Yang.

Bang Somad. Oh my God, what is Gue bukan Somad. Bang Somad, Bang Somad. Gue bukan Somad.
Gua Alvin. Somad yang di situ tuh, gua Alvin.
Gue Alvin, Somad yang sebelah sana. Biarin aja, Bang, yang penting ayo suka, Bang.
Siapa namanya? Mbak, Ses, atau apa nih gue manggilnya nih?
Nah, di situ ada spion.
Nah, lo ngaca dulu deh.
Baca dulu ya.
Ayo cakep, Bang. Bang.
Bang Somad nyadarin.
Kalau cinta itu bukan dari fisik.
Tapi dari hati.
Kagak dari muke.
Kagak dari badan.
Juga kagak dari gigi, Rin.
Abang sekarang nggak mau ngomong deh.
Rini dengerin ya.
Amat baliknya.
Bukan, saya bukan Somad.
Saya mau nyari si Somad.
Sana, sana tadi.
Sama si itu ya, siapa namanya?
Oh, ya udah deh, saya kejar dulu deh.
Eh, kagak usah dipikirin.
Di dalam.
Usaha anak muda.
Minum makanan aja dengar.
Penting itu penting.
Pada ngapain mereka?
Buset.
Rapat banget sih ya.